Sementara itu dalam sidang replik terhadap Ferdy Sambo pada hari ini jaksa penuntut umum menolak pledoi yang diajukan Ferdy Sambo dan kuasa hukumnya.
Sementara kuasa hukum Ferdy Sambo menyayangkan replik JPU tidak menjawab hal-hal yang ada di pledoi kliennya.
Dalil penasihat hukum terdakwa Ferdy Sambo tidak berdasarkan hukum dan tidak terbukti.
Maka kami tim penuntut umum memohon kepada ketua majelis hakim yang memeriksa dan mengadili perkara atas nama terdakwa Ferdy Sambo.
Agar mengesampingkan dalil-dalil yang dikemukakan oleh dalam pledoinya dan menyatakan terdakwa Ferdy Sambo terbukti secara sah dan meyakinkan melakukan tindak pidana pembunuhan berencana secara bersama-sama.
Harapan kami hari ini replik tersebut fokus untuk menjawab beberapa poin dalam pledoi kami terkait dengan fakta-fakta.
Misalnya yang kami tanyakan soal tuduhan mengenai penggunaan senjata api oleh Pak Ferdy Sambo untuk melakukan penembakan terhadap Joshua.
Di pledoi kami yang lalu kami tanya senjata yang mana, jenis apa, dan barang bukti yang nomor berapa, barang bukti yang mana yang ada di persidangan yang dibawa.
Karena itu tidak pernah ditunjukkan. Sayangnya memang di replik hari ini itu juga tidak dijawab.